Kita kembali ke Jakarta, banjir menjadi informasi utama kami saat ini pasca cuaca buruk dan juga hujan deras yang turun kemarin.
Berdasarkan laporan langsung Arief Kurniawan sebelumnya, bahwa genangan air di kawasan Kampung Melayu tadi sudah mengalami stagnan bahkan surut.
Tapi saat ini kawasan Kampung Melayu kembali diguyur hujan.
Dan kini langsung saja kita melihat kondisi di sana. Arief Kurniawan, bagaimana pantauan Anda saat ini?
Ya, selamat siang Daniar. Memang betul sekali tadi baru saja hujan mengguyur kawasan Kampung Melayu.
Dan saat ini hujan sudah mulai berhenti dan aktivitas warga sudah kembali lagi.
Dan dari pantauan saya saat ini dari Satpol PP Jakarta Timur sudah datang mobil untuk dapur umum.
Dan juga pasukan Orange juga sudah mulai bekerja untuk membersihkan sisa-sisa lumpur yang ada.
Di Jalan Jatinegara Barat ini.
Dan untuk mengetahui seperti apa kondisi pasti warga yang menjadi korban dampak banjir di Kampung Melayu.
Sudah ada bersama saya salah satu warga dari Kebon Pala, Ibu Devi, Bu ya.
Iya, Ibu Devi.
Ibu di Kebon Pala di mananya, Bu?
Di Tanah Rendah, RT 15 RW 08 Gang 20.
Bu, bisa diceritain nggak ini air mulai tinggi ini sejak jam berapa sih, Bu?
Dari Senin malam itu Minggu malam.
Udah naik jam 2 pagi, udah mulai naik dan mulai masuk ke rumah-rumah penduduk itu sekitar jam 9.
Saat ini di rumah Ibu ketinggian air berapa, Bu?
Sekitar 1,5 sampai 2 meter.
Ibu nggak ada untuk mengungsi niatan begitu, Bu?
Kayak gimana ya, soalnya kan itu rumah warga, jadi udah enak nyaman di sini.
Lalu Bu, untuk bantuan sendiri, apakah dari warga sekitar Ibu ini sudah ada yang mendapatkan bantuan, Bu?
Belum ada ya?
Oke, tapi untuk peringatan dini nih Bu, sebelum air itu naik, apakah warga mendapatkan peringatan dini, Bu?
Sudah, cuma ya udah dikasih peringatan tapi warga tidak mau keluar meninggalkan rumah.
Sekarang di rumah Ibu siapa yang bertahan nih?
Barang-barang juga masih di sana semua?
Masih di lantai 2.
Untuk ibu di tempat ibu, kira-kira ada berapa kakak sih Bu atau berapa jiwa di situ?
Banyak sih ya, sekitar

Lalu Bu, ini kan kalau boleh dibilang kawasan sini kan sudah langganan banjir Bu ya.
Nah, untuk menurut Ibu sendiri nih berpengalaman dalam menghadapi banjir.
Ini banjirnya gimana untuk tahun ini? Apakah lebih parah atau justru lebih ringan jika dibandingkan tahun-tahun sebelumnya?
Lebih ringan dibanding tahun 2000.
Ini 2007 paling parah, Bu, ya? Oke.
Lalu apa nih Bu untuk warga saat ini yang dibutuhkan apa aja?
Seperti keperluan bayi, kebutuhan maka bahan-bahan pokok, selimut, dan lain-lain.
Untuk ibu sendiri, berarti otomatis aktivitas sekarang berhenti semua nih, Bu?
Lalu harapannya apa nih Bu untuk pemerintah untuk bisa segera menanggulangi dampak banjir di kawasan ini?
Ya, untuk Bapak Anies saya minta kinerja kerjanya untuk ditingkatkan untuk mencegah banjir di daerah kami.
Oke, oke. Makasih, Bu, ya.
Ya, itu tadi keterangan.
Dari salah satu warga Kebon Pala, dan memang saat ini dari warga Kampung Melayu mengharapkan dari Pemprov DKI Jakarta.
Untuk bisa memaksimalkan kinerja dari satuan-satuan kerjanya agar warga-warga yang terdampak ini bisa mendapatkan bantuan.
Dan juga bisa kembali beraktivitas.
Ya, Arief Kurniawan melaporkan langsung dari Kampung Melayu, Jakarta.
Terima kasih untuk pantauan Anda.
Senin malam, sejumlah warga yang dilanda banjir mulai diungsikan ke posko pengungsian.
Yang disediakan petugas, namun tidak semua warga bersedia diungsikan.
Di Kecamatan Pancoran, Jakarta Selatan, petugas kesulitan untuk meyakinkan warga agar mau mengungsi.
Banjir yang masih menggenangi permukiman warga Kampung Arus, Kramat Jati, Jakarta Timur.
Membuat petugas memilih untuk jemput bola, mengevakuasi korban banjir dari rumah ke rumah.
Ketinggian air yang mencapai atap rumah membuat warga tak punya pilihan lain selain mengungsi.
Namun tak jarang ada warga yang memilih untuk bertahan di lantai dua rumahnya.
Hingga Senin malam dengan memanfaatkan perahu karet, petugas telah berhasil menyelamatkan anak-anak.
Lansia, serta seorang ibu dan bayinya keluar dari kepungan banjir.

Banjir yang sudah mencapai ketinggian 3 meter di Kelurahan Bidara Cina Jatinegara, Jakarta Timur.
Juga membuat warga harus mengungsi.
Warga yang mengungsi membawa serta barang elektronik dan barang berharga lainnya.
Warga yang terjebak banjir menunggu bantuan perahu datang di depan pagar rumah.
Sementara warga yang bertahan mengungsi di lantai 2 rumah mereka.
Selain anak-anak, orang dewasa dan lansia, ada juga wanita hamil yang dievakuasi ke aula kantor RW 11 Kelurahan Bidara Cina ini.
Hingga Senin malam, warga yang mengungsi mengaku belum mendapat bantuan makanan dari pihak terkait.
Proses evakuasi juga terus dilakukan di Rawajati, Kecamatan Pancoran, Jakarta Selatan.
Di lokasi ini setidaknya ada 6 RT yang sudah terendam banjir sejak Senin pukul 1 dini hari.
Evakuasi telah dilakukan sejak Senin pukul 6 pagi oleh petugas polisi, TNI, dan warga setempat.
Setidaknya ada 3 titik di dekat puskesmas yang dijadikan posko pengungsian di Rawajati.
Meski ketinggian banjir terus bertambah.
Banyak warga yang enggan diungsikan.
Petugas berusaha keras untuk meyakinkan warga bahwa rumah mereka aman walau ditinggal mengungsi.